Yang kamu cintai. Kekuatan menyelamatkan bumi dan orang-orang yang... Rena, bagaimana cara keluar dari sini?
Asal tadi, maka kamu akan kembali. Tapi tunggu. Sebelumnya aku harus mengajarimu cara.
Ah!
Ah!
Kita bertemu lagi, Bima. Kali ini.
Bima, gunakan kekuatan.
Helios biru. Sekarang, Lima, Luso! Kenapa kamu tidak bisa
Aku sudah muak dengan penduduk planet ini.
Cepat kau pergi!
Jangan kembali sebelum kau menyelesaikan.